Setiap suapan. Untuk pilihan penyajian ada yang goreng, tumis, hingga yang berkuah. Tinggal pilih.
Mie khas Nusantara lainnya yang terkenal adalah bakmi Jawa. Istimewa seperti daerah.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
Gurih daging dan kaldu ayam kampung membuatnya disukai banyak pencinta mie.
Dagingnya juga tidak hancur meski dimasak lama.
Bakmi Jawa selalu dilengkapi dengan tomat, daun bawang, dan kol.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
Beda ya sama pakai penggorengan atau mungkin apa kompor biasa gitu?
Beda nanti rasanya jadi beda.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
Yang membedakan bakmi Jawa ini dengan bakmi yang ada di daerah
Antara lainnya itu adalah bumbunya. Jadi bumbunya ini nggak terlalu banyak ataupun kompleks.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
Saya lebih suka yang ini karena tidak pedas. Ya, kalau sana kan rempahnya tajam ya, kalau ini kan enggak.
Bergeser ke sebelah timur.
Kota Makassar juga punya olahan mie terkenal namanya mie titi.
Sajian ini menggunakan mie berukuran kecil dengan tekstur garing.
Ciri khas lainnya dari kuliner khas Angin Mamiri ini adalah kuah yang kental.
Mie titi memiliki isian berupa ayam, bakso, seafood, serta sayur.
Sedangkan untuk kuahnya berasal dari telur dan tepung maizena.
Mie-nya kecil, hampir.
Hampir sekecil bihun gitu. Ya, tapi.
Makanya kalau orang asli Makassar, kalau bukan mie yang ini pasti tahu.
Tapi kalau mie yang ini mereka tahu bahwa ini asli Makassar.
Saat hangat, kuah kental disiram di atas mie kering.
Setiap hidangan mie Nusantara memiliki kekhasan tersendiri.
Masing-masing juga terasa istimewa saat disantap.
Tertarik mencoba semuanya?
Indrayani Laksmi, Soni Sulistiono, Jakarta.